Masih dari kasus dugaan korupsi, Ketua Badan Pemeriksa Keuangan Hari Azhar Aziz tidak berkomentar banyak.
Seputar hasil penyelidikan Komisi Pemberantasan Korupsi terkait kasus dugaan korupsi pengadaan lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
BPK sejauh ini masih menunggu panggilan KPK untuk membahas hasil audit investigasi yang menyebutkan.
Adanya kerugian negara dalam pengadaan lahan untuk perluasan Rumah Sakit Sumber Waras.
Bicara sama kita, tunggu aja nanti hasil pembicaraannya dengan kita.
itu kapan pak
Tidak tahu, tergantung KPK, kan KPK yang akan meminta.
Apakah ada sistem audit yang berbeda, Pak, antara KPK dengan BPK?
BPK dan KPK itu berbeda. BPK itu menegakkan hukum administrasi negara.
KPK itu yang mengurus aparat penegak hukum. Jadi berbedanya.